Satu persatu kendaraan roda 2 yang melaju dari arah Tangerang Selatan menuju Jakarta.
Diberhentikan petugas gabungan di wilayah Pasar Jumat, Jakarta Selatan.
Mereka yang bukan warga Jakarta diminta menuju meja tim medis untuk menjalani rapid test.
Razia difokuskan bagi masyarakat yang bukan berdomisili di ibu kota.
Bagi warga yang tidak memiliki kepentingan,
Petugas meminta untuk berputar arah atau kembali ke wilayah asal.
Selain roda 2, beberapa pengendara mobil juga ikut diberhentikan untuk menjalani rapid test.
Namun karena kurang lahan parkir, tidak semua mobil diperiksa.
Melaksanakan operasi kemanusiaan dalam rangka untuk penertiban protokol kesehatan.
Untuk warga yang akan memasuki wilayah Jakarta.
Dan nanti kita tanya apa kepentingannya.
Jika tidak ada kepentingan di daerah Jakarta, bukan pekerja, kita suruh kembali.
Operasi kemanusiaan yang mulai diberlakukan.
Pada tanggal 18 Desember ini.
Diapresiasi salah seorang pengendara asal Bogor.
Ia mengaku senang karena langkah ini dapat meminimalisir penyebaran COVID-19.
Gimana menurut saudara?
Cakep, Pak. Saya setuju dengan ini.
Jadi kita tahu hasil kita negatif.
Kalau Bapak ini dari mana mau ke mana, Pak?
Saya dari Parung Bogor mau ke Blok M.
Ada urusan pekerjaan atau gimana?
Operasi kemanusiaan akan digelar setiap hari selama satu bulan ke depan.
Diharapkan bagi warga yang tidak bekerja di Jakarta.
Dan tidak memiliki kepentingan agar tetap tinggal di rumah.
Badru Zamal, Jakarta.